Apa yang ada di pikiran Anda ketika mendengar kata diskriminasi pada perempuan?
Tentu saja diskriminasi kepada siapa pun dan dalam bentuk apa pun itu tidak dibenarkan.
Setiap orang seharusnya bila memiliki kemauan dan kemampuan harus diberikan peluang yang sama.
Bagaimana pandangan Anda terhadap minoritas pada perempuan?
Nggak ada yang beda walaupun laki-laki sama perempuan.
Kalau kami kan atlet angkat besi ini kan yang dilakukan oleh laki-laki, tapi kami perempuan ini tetap melakukannya.
Kalau laki-laki bisa mencoba dan perempuan bisa, apa salahnya dilakukan sama-sama.
Apa pendapat Anda tentang stereotype terhadap perempuan ya?
Adalah sifat-sifat atau karakter yang dilekatkan kepada perempuan.
Yang belum tentu kebenarannya, karena perempuan bisa melakukan semua pekerjaan-pekerjaan, bahkan di bidang-bidang yang keras ya.
Mencapai jenjang-jenjang karir yang paling puncak, itu perempuan bisa.
Ini adalah sebuah momen yang sangat penting karena kalau tidak ada orang yang bicara, maka penindasan terhadap perempuan itu akan terus berlangsung.
Bersama-sama kita bisa mewujudkan kesetaraan.